Gimana ceritanya sih suruh jadi bodyguard? Om Jin, Om Jin jadi nggak mau nih. Aduh.
Gimana ya? Mikir-mikir dulu ya. Oke deh, ya sudah. Tapi ini tidak termasuk.
Pada ke mana anak buah gua nih?
Pada kenapa nih? Kita dikerjain anak-anak santri, Bos.
Bener, Bos. Betul, Bos. Sama anak santri aja pada kalah.
Pesantren ini memang petaka buat gua.
Sekarang kita lapor.
Ke Pak Kiai.
Diem. Ngelawan. Paman Momeong.
Dasar mau besar ganggu mbe aja.
Serang.
Wait.
assalamualaikum pak kiai
pak kiai assalamualaikum
Benar, Pak Kiai.
Tadi Kentong lihat Neng Aida.
Dia diculik Om Bardi sama jawaranya.
Jare simbokku iki ora apik.
Terus gimana, Pak Kiai?
Waduh. Benar banget, Pak Kiai.
Melihat dengan mata kepala sendiri, Pak. Im.
Bener, bener banget kamu sih. Ucet deh.
Tapi tenang aja, Pak Kiai.
Boim ini kan putra bangsa.
Jadi Boim punya saudara yang anggota.
Bagaimana kalau kita minta bantuan sama mereka?
Aida harus cepat dibantu.
Tapi caranya gimana, Pak Kiai?
Kenapa jadi sultan?
Pak Kiai, Sultan bisa apa?
Pak Kiai. Emang dikira bebek?
Sultan kan manja, lebay.
Sultan pasti bisa menyelamatkan Aida.
Iya, Gomblo juga ikut.
Aku juga ikut, Pak Kiai.
Biar Sultan pergi sendiri.
Diri.
Kau mau bantukan?
Baik, Pak Kiai.
Aduh, udah tahu kalau Sultan sebelah Aida.
Jadi capek aja.
Beruntung nih ada Om Jin.
Udah jelek, sombong lagi.
Tidak pernah dikabulkan.
Gak pernah, cuek-cuek aja.
Sultan gak ingat apa?
Maksudnya Om Jin yang kemarin?
Nah, itu kan.
Sekarang apa permintaannya?
Sekarang mau nih? Iya.
Untuk Om Jin.
Jadi bodyguard.
Gak enak di Om Jin, enak di Sultan dong.
Gimana ceritanya sih?
Suruh jadi bodyguard.
Om Jin jadi nggak mau nih.
Aduh, gimana ya?
Oke deh, ya sudah.
Tidak termasuk hitungan ya.
itu kan kerja main curam lo lo
udah deh terserah om jin
Sekarang dengerin ya.
Dan kita harus menyelamatkan dia.
Siapa yang bercanda?
Om Jin bantu ya.
Tapi tenang aja.
Sultan selalu aja di sini.
My Jagur My Adventure.
Ada motor kan?
Biar cakep bening dah.
Bagaimana kalau kita naik motor itu aja?
Naik karpet bosan.
Udah mau nggak?
Kalau nggak mau Om Jin pulang nih.
Nah, gitu dong.
Tunggu, jangan ke mana-mana ya.
udah jam dua belas
12.
Penampilan baru rupanya.
Al.
Sekarang kita cari Aida.
Kita telusuri di mana dia keberadaan.